Meski sudah memasuki masa purna bakti.
Untuk membangun tali silaturahmi agar tetap terjaga.
Usai Lebaran, Perkumpulan Purna Bakti Pegawai Mahkamah Agung.
Perpugama menggelar halal bihalal.
Dengan mengusung tema Bergenggam Tangan Sampai Akhir.
Yang berlangsung di kawasan Sentul City, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Selain dihadiri para pengurus Perpugama,
Nampak pula dalam Halal Bihalal penyanyi Ayu Ting Ting.
Dalam acara ini diisi dengan tausiah dari tokoh agama.
Pembacaan doa, serta pembagian santunan kepada anak yatim.
Kegiatan ini mendapat respons positif dari para anggota Perpugama yang hadir.
Harapannya tetap terjalin persaudaraan.
Silaturahmi sampai akhir hayat.
Apa yang seperti dikemukakan oleh Ketua Perkugama Bapak Akib.
Sementara itu, banyak manfaat dengan keberadaan Perpugama ini.
Selain bisa saling membantu antar sesama.
Ini kan setiap tahun adakan.
Halal ini kita merasa bersatu.
Walaupun kami pensiun, tapi ke depannya ya kami tetap eksis.
Anggota Perpugama tetap menjaga tali silaturahmi yang sudah ada.